Jumlah kasus harian COVID-19 di Indonesia terus naik dan belum menunjukkan tanda-tanda akan turun.
Saat yang sama tenaga kesehatan kelelahan, rumah sakit penuh.
Ironisnya, masyarakat mulai kendor dengan protokol kesehatan.
Buktinya ramai kita lihat hari ini seorang figur publik yang baru saja divaksin berada di dalam kerumunan tanpa masker.
Dan sudah bergabung para narasumber kita malam hari ini.
Sudah ada Dr. Erlina Burhan, Ketua Perhimpunan Dokter Paru Indonesia Cabang Jakarta.
Dan juga dokter yang berpraktek di Rumah Sakit RSUP Persahabatan Jakarta.
Dr. Erlina, selamat malam dokter.
Apa kabar dokter, sehat-sehat ya?
Iya, sehat tapi capek.
Sehat tapi capek, dokter.
Baik, baik, sangat-sangat dimengerti, dokter.
Luar biasa kelelahannya teman-teman tenaga kesehatan di saat yang seperti ini.
Saya juga akan sapa Pak Hermawan Saputra, Ketua Ikatan Ahli Kesehatan Masyarakat Indonesia.
Yang sejak sudah berulang kali kita berbincang sepertinya di forum ini ya Pak Hermawan.
Berbulan-bulan lamanya.
Dan angkanya sampai sekarang masih terus naik, Pak Hermawan.
Itu yang sama-sama kita sesalkan sampai hari ini.
Saya sebelum mulai saya akan memberikan gambaran sebenarnya peningkatannya seperti apa.
Kasus di Indonesia.
Kami ada grafisnya.
Kami berikan gambarannya kepada pemirsa di rumah.
Sudah meningkat sejak di awal Januari.
Ya, sudah meningkat di awal Januari.
Mulai dari 9, 8 ribuan turun 7 ribu.
Ribu, 10 ribuan trennya.
Sekarang sudah naik ke 11.000.
Dan tanda-tandanya tidak mungkin akan turun besok kemudian langsung turun drastis menjadi tiba-tiba 7.000.
Itu tentu tidak mungkin karena statistiknya tidak begitu.
Apakah dokter juga mengalami apa yang tadi seperti disampaikan oleh beberapa direktur rumah sakit di Jawa Timur?
Terpaksa harus memilih.
Terpaksa harus menolak pasien.
Ceritakan kepada kami, dokter.
Ya, kalau kejadian yang disampaikan oleh teman-teman dari daerah itu.
Kami dari Rumah Sakit Persahabatan sudah merasakannya jauh-jauh hari sebelum ini.
Ruang isolasi kami penuh.
Sehingga kami sudah banyak sekali menolak.
Karena memang Persahabatan adalah rumah sakit rujukan.
Jadi banyak pasien yang dirujuk yang di awal-awal bahkan sekali merujuk di list kita itu ada 30, 40 pasien.
Tapi kita pilih mana yang berat.
Ya, itu yang kita terima.
Kalau yang ringan-ringan kita sudah tolak langsung dari awal.
Bagaimana dokter ketika harus memilih pasien?
Siapa yang bisa diterima, siapa yang tidak, dan secara psikologis apakah itu juga mempengaruhi fatigue?
Tingkat kelelahan yang dialami oleh teman-teman dokter, terutama di RSUP Persahabatan misalnya?
Ya, kelelahan ini luar biasa ya karena maraton ya dari Maret sampai Januari tahun ini sudah hampir setahun.
Nggak ada istirahat ini kami di rumah sakit rujukan ya.
Dan saya merasa rumah sakit-rumah sakit lain juga seperti ini.
Ya, jadi pada sejak bulan September FKUI sudah melakukan suatu penelitian yang mengatakan bahwa para petugas kesehatan itu sudah burn out.
Kalau kelelahan nih ujung-ujungnya bisa stres.
Kalau stres lama-lama imunitasnya turun.
Lelah juga bikin imunitas turun.
Kami yang sakit.
Di Indonesia itu jumlah dokter paru yang terpapar itu sudah atau positif itu sudah.
Meninggal 5 orang.
Saya kira juga teman teman dari penyakit dalam lebih banyak lagi.
Ada 130-an mereka yang sudah terinfeksi dan juga beberapa juga meninggal.
Jadi mohonlah masyarakat juga mengerti.
Bahwa masyarakat itu akan dirugikan.
Kalau situasi terus seperti ini.
Seperti tadi kita dengar akhirnya orang memilih.
Mana yang akan dibantu, mana yang tidak.
Dan ini sungguh situasi yang tidak nyaman buat kami juga ya.
Kita juga dalam hati berkata kata apakah ini sudah benar yang kita lakukan.
Tapi kita nggak ada pilihan.
Bahkan kadang-kadang ada keluarga.
Bahkan juga dokter yang harus masuk di
Malah kita nggak punya tempat.
Bayangkan tenaga kesehatan harus dirawat tapi tempatnya tidak ada.
Jadi ini selain prihatin juga menyedihkan dan lama-lama saya agak marah juga ini. Oke.
Saya ke Pak Hermawan sekarang.
Di mana kita berada sekarang dalam penanganan pandemi.
Pak Hermawan, apakah kita semakin jauh atau pelan-pelan kita mendekati ke arah sana?
Ya, kami melihat memang ada tanda tanya yang cukup besar ya.
Apakah ini terarah atau tidak terarah.
Bahkan kami bisa mengatakan tidak sepenuhnya terarah.
Bahkan kebijakan kita selama ini hanya akan membuat kasus ini tidak terselesaikan.
Walaupun ada PPMK.
Artinya pembatasan kegiatan masyarakat.
Nah, tetapi sebenarnya ini hanya menjadi cara jangka pendek untuk melandaikan kasus.
Sementara memutus mata rantai itu tidak bisa terjadi dengan kebijakan.
Kebijakan penanganan dan pengendalian COVID untuk saat ini setelah 10 bulan dan sekarang masuk bulan COVID ada di Indonesia.
Hanya akan bisa terlaksana untuk pemutusan kasus.
Bila PSBB diberlakukan secara nasional.
Ini berulang kali kami menyampaikan.
Karena pendekatan kita selama ini cenderung parsial.
Pendekatan kita tidak tuntas.
Maka ke depan ini tidak boleh lagi kita setengah-setengah.
Kita tidak boleh lagi inkonsisten dalam kebijakan.
Dan keterbukaan ini punya resiko.
Kasus ini akan naik sekarang rekor terbaru hari ini.
Kenaikan lebih dari 11.556 kasus.
Dan ini juga bukan menjadi sesuatu yang mengagetkan.
Ketika besok, lusa, dan hari-hari ke depan pun akan terpecahkan rekor ini.
Seiring dengan testing dan juga tracing yang dilakukan.
Maka itu cara terbaik adalah.
keluarga dan bagian masyarakat adalah disiplin.
Bukan lagi 3M ya.
Minimal 5M sekarang ini kalau kita mau mengkampanyekan.
Di samping menggunakan masker, menjaga jarak, terbiasa mencuci tangan.
Sekaligus membatasi mobilitas.
Persoalan kerumunan dan inilah saat-saat terakhir ini.
Bahkan sebulan terakhir sejak Desember yang lalu.
Yang paling dahsyat menimbulkan kenaikan kasus secara signifikan.
Baik insidensi maupun prevalensi saat ini.
Mbak Putri. Jadi memang ini multi faktor.
Tapi ada kaitan dengan kebijakan.
Ada kaitan dengan kapasitas testing dan tracing.
Ada juga kaitan dengan perilaku masyarakat.
Semuanya harus kompak dan bahu-membahu.
Kami berharap hulunya adalah kebijakan nasional.
Mudah-mudahan PSBB pada suatu waktu yang tepat.
Baik, persiapkan diri harus dilakukan secara nasional.
Pak Hermawan, tapi bagaimanapun ada efek psikologis ketika vaksin muncul.
Dan kemudian masyarakat agak kendor.
Bahkan saya membaca di cnnindonesia.com.
Hari ini Menteri Kesehatan berencana memberikan insentif.
Berupa sertifikat kesehatan digital.
Kepada warga yang divaksin.
Vaksinasi.
Agar tidak usah menunjukkan PCR ketika tidak perlu tes.
Yaitu berupa PCR atau antigen ketika akan melakukan mobilitas.
Bagaimana dengan rencana ini?
Ya, tentu kebijakan ini di satu sisi kita apresiasi lah.
Tetapi lagi-lagi ini hanya rekayasa kebijakan yang agak setengah-setengah.
Tidak menyelesaikan persoalan.
Tidak menyentuh hal yang fundamental.
Hal yang paling fundamental adalah membatasi gerak secara sosial.
Aktivitas kerja di ruang ruang publik.
Aktivitas keramaian, kerumunan.
Bagaimana mungkin kita bisa menyelesaikan persoalan hanya dengan kebijakan yang seperti demikian?
Dikala tempat-tempat pariwisata terbuka.
Transportasi sangat terbuka.
Tempat restoran dan keramaian terbuka.
Hal-hal ini adalah pendekatan yang parsial.
Kebijakan yang sifatnya sporadis.
Kita menginginkan kebijakan yang cukup adekuat.
Yaitu memutus mata rantai COVID.
Dan pada saatnya harus diberlakukan PSBB itu secara nasional.
Karena kerugian selama ini yang kita ada.
Sesuatu yang kita tidak mampu ukur secara ekonomi.
Dan tidak mampu kita ukur secara sosial.
Sementara kalau kita melakukan pemutusan mata rantai pada suatu waktu,
Itu dampaknya terukur.
Kerugian ekonomi bisa kita lakukan.
Perencanaan untuk rebound atau refreshing.
Kita melewati puncak kasus.
Bisa mengendalikan kasus.
Sehingga tercipta perilaku baru.
Untuk kita keluar dari COVID ini ke depan.
Ini yang kita inginkan.
Baik unsur pemerintah.
Masyarakat yang tetap disiplin.
Maupun stakeholders yang peduli satu sama lain.
Nanti kita sekarang jeda dulu.
Saya ingin menanyakan respon teman-teman tenaga kesehatan karena.
Sebentar lagi akan mendapatkan vaksinasi COVID-19 ini.
Kita sekarang jeda.
Tetap di CNN Indonesia Newscast.
Anda masih bersama kami.
Saya masih bersama Dr. Erlina Burhan.
Ketua Perhimpunan Dokter Paru Indonesia Cabang Jakarta.
Yang juga dokter di Rumah Sakit Umum Pusat Persahabatan.
Kemudian ada Pak Hermawan Saputra.
Ketua Ikatan Ahli Kesehatan Masyarakat Indonesia.
Ahli Kesehatan Masyarakat Indonesia.
Dr. Erlina, sudah ada vaksin disiapkan.
Untuk teman-teman tenaga kesehatan.
Bisakah saya mendapat gambaran bagaimana
Bagaimana teman-teman nakes.
Ya, saya ingin menyampaikan.
Di lingkungan saya sendiri.
Di Rumah Sakit Persahabatan.
Itu teman-teman sangat antusias.
Mereka sangat antusias.
Agar bisa mendapatkan vaksin ini.
Tidak ada alasan untuk menolak.
Halal sudah dinyatakan halal.
Dan juga punya advokasi yang.
Sudah sesuai dengan standar WHO.
Umumnya sebagian besar dari tenaga kesehatan.
Adalah sangat antusias.
Dengan kegiatan vaksinasi ini.
Bagi kami yang menerima.
Tetapi kadang-kadang ini servernya.
Tidak cukup optimal.
Bekerjanya banyak teman-teman.
Yang gagal melakukan registrasi ulang.
Pihak rumah sakit kami mengambil alih.
Jadi saya kira ini juga terjadi.
Di banyak tempat yang.
Tidak terlalu mulus.
Registrasi ulangnya. Jadi mohon.
Apakah Kemenkes atau Pemda.
Untuk bisa mempermudah.
Tenaga kesehatan ini.
Jadi jangan direpotkan lagi.
Dengan urusan administrasi yang.
Mungkin bisa diserahkan.
Ke masing-masing fasilitas kesehatan.
Misalnya di rumah sakitnya.
Melakukan pendataan lokal.
Karena kejadian kalau individu kami masing-masing.
Ada saja kendalanya.
Oke, itu semoga didengar oleh.
Pihak yang berwenang gitu ya.
Dari institusi yang memberikan vaksin.
Tapi saya ingin kembali menggali.
Di rumah sakit tempat Anda.
ICU kami penuh ya.
Jadi ada bahkan.
Yang membutuhkan perawatan ICU.
Itu kita seperti.
Menangis dalam hati.
Ini nggak bisa membantu teman sendiri.
Karena memang tempat.
Tempat tidurnya sudah penuh.
Tadi untuk ICU ini.
Sementara kalau ruang isolasi.
Itu masih bisa.
Apalagi sekarang juga kita.
Karena ini sesuai dengan anjuran dari.
Kita menambah tempat tidur.
Terus ditingkatkan. Tetapi.
Ini bukan juga suatu.
Jalan keluar yang.
Akan bertahan ya.
Ini hanya di sesaat.
Menambah tempat tidur.
Tetapi tenaga kesehatan kita.
Masih sebanyak itu juga.
Tempat tidur ditambah.
Kita juga akan diberi tenaga SDM baru.
Apalah ada upaya dari itu.
Kita dengar sih katanya.
Akan ditambah dengan relawan.
Tapi kan tentu kita harus tunggu kenyataannya.
Kapan ini bisa terjadi?
Sementara rumah sakit tetap.
Sekarang melakukan renovasi-renovasi.
Agar kapasitasnya memungkinkan.
Tapi ini nggak bisa terus-terusan.
Kita lelah ini kalau ditambah lagi, ditambah.
Ini capek nih petugasnya.
Juga akan berkurang.
Kalau pasiennya banyak.
Fasilitas lainnya juga tidak ditambah.
Jadi kasihan masyarakat juga sebenarnya.
Jadi di hilir memang perlu dibenahi.
Untuk meningkatkan kualitas.
Tetapi tolong ke hulunya juga.
Pencegahanlah yang utama.
Jangan sampai ada.
Aktivitas yang membuat.
Untuk saling menularkan.
Jadi itu penting. Jadi.
T ini dilaksanakan.
Dengan lebih masif.
Dan masyarakat juga tolong.
Ini untuk kepentingan Anda.
Yang 3M tadi.
Pak Hermawan mengatakan.
Ditambah lagi.
5M ya. Kalau saya sih nambah lagi.
M satu lagi.
M-nya mengingatkan orang-orang sekitar.
Ini bisa jadi berapa puluh M ini.
Kalau pakai kata M.
Ini harus lebih keras nih.
Kita nggak bisa.
Ini sudah 10.000.
Ribu bahkan sampai kapan ini?
Anak-anak nggak sekolah.
Orang-orang di PHK.
Bekerja nggak karu-karuan.
Kadang-kadang ke kantor.
Ini situasi macam apa ini?
Ini situasi perang.
Terlalu banyak tawar menawar.
Terlalu banyak permisif ya.
Kita harus ketat sekarang.
Karena ini adalah salah satu.
Salah satu upaya pencegahan.
Untuk kita mencapai.
Sehingga banyak orang yang divaksin.
Melindungi orang lain yang tidak divaksin.
Tapi tolong juga jangan euforia.
Seperti yang Anda tadi sebutkan.
Sudahlah mendapat kehormatan.
Untuk diberi vaksinasi.
Tapi tidak menjaga.
Tidak menjaga amanah.
Dia harus juga memberikan contoh.
Padahal fansnya cukup banyak.
Dia harusnya mestinya sadar.
Bahwa dia dipilih karena dia populer.
Diikuti oleh banyak orang.
Ya dijaga perilakunya.
Begitu. Ini saya agak kesel.
Orang lain banyak yang ingin divaksin begitu ya.
Dia sudah mendapatkan prioritas.
Sampai tidak menjaga.
Jadi saya kira saya akan memberi.
Yang mendapatkan vaksin.
Tapi kemudian tidak menjalankan.
Protokol kesehatan. Satu hal lagi.
Untuk menjalankan protokol kesehatan.
Apalagi kita belum tahu.
Kalau efikasi kita tahu.
Berapa lama proteksi dari vaksin ini?
Karena ini masih pengamatan.
Yang masih berjalan.
Tahun dan sebagainya.
Mohonlah, kalaupun sudah divaksin,
Jangan euforia, tapi tetap hati-hati.
Oke, oke. Saya ke Pak Hermawan sekarang.
Kalau misalnya itu diserahkan.
Kepada masyarakat sendiri.
Tentunya tidak bisa berdiri sendiri begitu saja.
Harus betul-betul ada peraturan.
Yang mengikat itu harus ada peraturan.
Ada dua hulu persoalan.
Yang belum dilakukan oleh.
Secara optimal bagian dari amanat.
Sesuai dengan undang-undang wabah.
nomor empat tahun seribu sembilan ratus delapan puluh empat
Jadi apa yang disampaikan
Persoalan kita adalah ada pada.
Dan ini wilayah kesehatan masyarakat.
Apa yang menjadi persoalan?
Kunjung melakukan kampanye.
Kapasitas daya tahan keluarga.
Bagaimana yang kami sebut dengan
Yang dalam terjemahan terminologi kita.
Bisa bermakna perang akar rumput melawan.
Semua RT RW.
Lurah hingga kepala desa sana melakukan upaya.
Menyiapkan ruang-ruang isolasi mandiri.
Dari, oleh, dan untuk masyarakatnya.
Bila ada warganya yang
COVID dengan gejala ringan.
Atau bahkan tanpa gejala.
Maka mulai dari isolasi mandiri,
Tentu dikoordinasikan dengan tenaga kesehatan.
Apakah perawat bidan komunitas?
Atau bahkan kesehatan masyarakat.
Itu luar biasa dampaknya.
Tapi kalau hal ini tidak dipopulerkan,
Tidak diharus utamakan.
Maka keberdayaan masyarakat.
Tidak akan muncul secara kolektif.
Jadi setiap RT RW.
Kalau ada satu fasilitas isolasi mandiri,
Mereka dijauhkan dari stigma.
Dipenuhi kebutuhan dasarnya.
Kontrol emosi lingkungannya.
Ini kan luar biasa.
Semua orang Indonesia.
Ini bagian dari konsep hankam rata.
Pertahanan rakyat semesta.
Ini harus dipopulerkan.
Oleh pemimpin dari atas, presiden,
Kepala daerah, gubernur, bupati, wali kota.
Yang kedua yang tadi.
Bukan memutus mata rantai.
Tetapi membiarkan seolah-olah.
Seolah-olah virus corona akan hilang.
Keajaiban seperti ini tidak akan mungkin.
Negara-negara yang sudah melewati puncak.
Terkontrol dan terkendali dengan baik.
Negara lain menyebut lockdown, kalau kita tidak perlu seketat itu.
Harus punya konsekuensi.
Tidak bisa parsial lagi.
Tidak bisa setengah-setengah.
Pak Hermawan, terakhir dari Anda.
Untuk mereka yang.
Begini, vaksin memang sudah ada.
Dan sudah juga dimulai.
Yang media lihat saat ini.
Sesuatu yang terlalu mengagung-agungkan.
Agak kendor di belakangnya.
Jadi kemudian ada beberapa kebijakan.
Yang tidak tepat.
Termasuk tidak membatasi soal mobilitas itu.
Seperti yang kita sering sampaikan.
Bahwa vaksin itu adalah harapan.
Tapi vaksin bukan segalanya.
Dengan euforia di tahap awal.
Padahal kita baru punya dosis 3 juta.
Dengan demikian menyasar antara 1,3 sampai 1,4.
Juta subjek yang prioritas.
Itu pun tenaga kesehatan.
TNI Polri garis depan.
Dan beberapa figur publik.
Jadi masih jauh dari kita ini.
Dari situasi pandemi.
Dengan adanya kekebalan buatan.
Yang didapat dari vaksinasi.
Nah, oleh karena itu
Tidak boleh permisif.
Tidak boleh lengah.
Dan pemerintah pun tidak terlampau.
Untuk memberikan semacam janji-janji vaksin yang berlebihan.

Mungkin belum terbaik bisa.
Belum dilakukan secara menyeluruh.
Ini kan baru Sinovac.
Belum kita bicara kemungkinan.
Pemerintah melalui Kementerian Kesehatan.
Sudah menerbitkan surat keputusan.
Ada 6 prinsipal atau jenis vaksin.
Yang dimungkinkan dipakai di Indonesia.
Baru real dengan Sinovac.
Bagaimana yang lain? Ini yang menjadi tanda tanya.
Di samping itu PR juga.
Populasi yang beresiko segmen itu.
Sesuai dengan kemungkinan vaksin yang digunakan.
Tidak mungkin satu subjek.
Disuntik dengan sumber atau jenis vaksin yang sama.
Yang berbeda, maaf.
Jadi misalnya di tahap awal dia disuntik.
Atau divaksin dengan Sinovac.
Kemudian nanti pada tahap kedua.
Nanti dengan AstraZeneca.
Vaksinasi dengan Pfizer. Itu.
Tidak mungkin, melainkan vaksinnya harus sama.
Untuk subjek yang sama.
Kita harus paham.
Dan secara prosedur tidak boleh dilanggar, Mbak Putri.
Pengamanan harus tetap berlapis.
Sekalipun memang vaksin sudah ada.
Memang itu sebuah terobosan baru tentunya.
Dan kita semua berharap program ini.
Mengatasi pandemi.
Selain juga masyarakat sendiri.
Untuk menjaga protokol kesehatan.
Kurang lebih begitu.
Pak Hermawan, terima kasih malam hari ini.
Sudah bergabung di CNN Indonesia Newscast.
Dr. Erlina, terima kasih.
Sudah bergabung malam hari ini.
Salam dari kami untuk teman-teman.
Bu Dokter. Salam sehat selalu, Mbak Putri.
Sehat selalu pemirsa CNN Indonesia TV.
Bu Dokter sehat selalu.
Salam untuk teman-teman di RSUP Persahabatan.
Tetap semangat, Dr. Erlina. Terima kasih, selamat malam.